Jadi kami sudah rapatkan mengenai, saya tahu mana tadi, rapat mengenai KRL.
Kita tidak akan mengimpor barang bekas karena itu melanggar tiga aturan.
Satu Perpres, yang kedua tadi perindustrian, dan yang ketiga dari Kementerian Perhubungan.
Nah, oleh karena itu rapat kemarin saya minta sebelumnya.
Ada 3 hari yang lalu, 4 hari yang lalu untuk mengambil langkah-langkah apa yang dilakukan.
Supaya tidak terganggu angkutan dengan kereta api.
Dan ternyata bisa, tapi kita memang harus mengimpor barang baru.
Ada tiga wagon yang kita untuk menutupi kekurangannya.
Tapi yang lain kita refurbish yang ada kita punya di Indonesia.
Dan itu bisa, dan kemudian nanti kita bangun yang baru.
Bangun yang baru di Indonesia itu kita akan mengeluarkan dana kira-kira 9,3.
Tapi kan semua akan dikerjakan nanti di Inka.
Jadi Inka Banyuwangi maupun Inka di mana di.
Madiun. Saya kira itu. Keputusan fixnya gimana, Pak?
Ya udah, tidak ada impor.
Tidak ada pinjaman dan harapannya Pak, ini untuk kebutuhan gimana, Pak?
Untuk kebutuhannya gimana?
tidak ada masalah
sudah kita hitung
Kita hitung semua, kita exercise.
Ada jago-jagonya di sana yang ahlinya.
Dan mereka maparkan kemarin semua kendala-kendala bisa diselesaikan.
Tapi kita tadi akan mengimpor 3 saja yang baru untuk menutupi.
Tapi itu butuh waktu 1-2 tahun.
Jadi kritisnya itu hanya tahun depan sampai tahun 2025.